Nagara Rimba Nusa terinspirasi dari desain-desain ibu kota di negara lain.
Tim Nagara Rimba Nusa telah lakukan riset sejak satu bulan lalu.
Perwakilan tim pemenang, Sofian Sibarani, menjelaskan ia dan timnya terinspirasi dari beragam contoh desain ibu kota negara-negara lain.
Sofian mengatakan timnya berusaha melihat peluang dari lahan ibu kota baru dan bagaimana potensinya dapat dimanfaatkan.
Menurutnya, konsep kota dalam rimba adalah konsep yang paling pas untuk diterapkan di lahan seluas 5.600 hektare atau di pusat ibu kota baru.
Kelompok konsep Negara Rimba Nusa terdiri dari 10 orang perencana kota beragam negara.
Kemudian tim pemenang sayembara diisi oleh beberapa perencana kota asal tanah air.
Dan dari negara-negara tetangga seperti Malaysia, Hong Kong, dan Singapura.
Inspirasinya datang dari mana? Sebetulnya campuran dari berbagai jenis contoh-contoh.
Dan contoh-contoh yang kita pelajari sejak dahulu kala udah banyak ya, belasan sampai puluhan.
Dan nggak semuanya, tidak ada satupun yang.
Karena ada kelebihan, ada kekurangannya.
Dan justru saya mau belajar lebih banyak dari kesalahannya.
Campur untuk mendapatkan suatu formula yang tepat, tetapi yang paling penting adalah tempatnya.
Seperti Pak Menteri tadi sampaikan, tempat ini sangat berbeda dengan.
Tidak ada satupun yang mirip dengan tempat ini.
Karena tempat ini hanya ada di Kalimantan Timur ini.